Boy, sekarang kamu duduk di samping sini.
Kita resmikan langsung sekarang perjodohan kamu.
Kumpulkan semua RT, Budi dan juga Tatang.
Biar mereka semua menjadi saksi.
Peresmian perjodohan mereka ya.
Aku bisa jalan sendiri, Pak.
Kok bisa sih?
Aku tahu nih.
Ini pasti gara-gara cowok itu.
Siapa cowok yang berani ganggu adik kesayangan kakak?
Di mana rumahnya?
Gak penting banget deh buat dibahas.
Pokoknya tuh cowok tuh ngeselin terus gak jelas.
Kalau ada apa-apa kasih tau kakak ya.
Siapa namanya, di mana rumahnya.
Kakak kejar dia sampai ke ujung dunia sekalipun.
Tenang aja ya, Kak.
Pokoknya untuk sekarang biar aku dulu yang ngadepin dia.
Nanti kalau emang aku udah gak kuat.
Terus aku nyerah, nanti aku kasih tau ke kakak.
Biar kakak yang kasih dia pelajaran.
Nah, gitu dong.
Kan kakak nggak tega lihat adik kakak sakit gigi.
Nanti jatah makannya kakak dong yang ngabisin.
Ya udah gak apa-apa.
Nanti biar pipi kakak jadi tembem.
eh enggak jadi
Ya kan?
Kayak kamu tembem.
Gak mau, gak mau.
enggak mau enggak mau
ini yaudah yaudah
Ini Boy ke mana sih gak nyampe-nyampe?
Udah jam segini loh.
Aku bete banget.
Mendingan kita pulang aja yuk.
Jangan, jangan pulang.
Justru kita harus tetap tunggu Boy di sini.
Sampai dia datang.
Kamu tahu nggak kalau kita nunggu di sini.
Om Herman pasti gak enak.
Tertekan, bingung, mau marah gak bisa.
Udah sabar aja ya.
Senyum jangan lupa, anak cantik.
Tapi aku bete.
Udah lama banget kita nunggu.
Kita samperin Om Herman ke depan yuk.
Kita tanya langsung yuk sama orangnya.
Jam segini juga belum datang.
Boy belum datang juga.
Gak apa-apa ditunggu aja.
Mungkin Boy lagi dalam perjalanan gak bisa angkat telepon.
Atau lagi sibuk?
Kita makan dulu aja.
Gak usah, Om.
Kita tunggu sampai Boy datang aja.
Pak, maaf Pak. Den Boy.
kita terus bilang
Ya. Wah, kalau
Makasih ya, Pak Tatang.
Dari tadi udah ditunggu sama tamu loh.
Kayaknya tamunya penting.
Yaudah saya temuin ya.
Akhirnya yang tunggu-tunggu datang juga.
Kok kamu datang baru jam segini?
Tante Hilda dan Sila udah menunggu kamu dari sore.
Ini juga bukan mau aku, Pa.
Ada masalah yang aku harus urus ke kantor polisi tadi.
Jangan dimarahin boynya.
Baru juga dia sampai, kasian, Mas.
Boy, sayang, ada yang bisa tante bantu untuk kamu?
Ada yang luka nggak badan kamu?
Aku gak apa-apa, Tante, makasih.
Baik-baik aja kok.
Aku permisi ya.
Aku harus ke kamar mau istirahat.
Eh, Boy, tunggu.
Kamu gak bisa pergi begitu saja.
Mereka sudah lama menunggu.
Untuk peresmian perjodohan kamu dengan Sila.
Ya, acaranya bisa ditunda besok kan, Pak?
Kalau besok sepertinya saya ada urusan ke Hong Kong.
Jadi lebih baik malam ini kita selesaikan biar jelas semuanya.
Oke, nanti saya atur ya.
Boy, sekarang kamu duduk di samping sini.
Kita resmikan langsung sekarang perjodohan kamu. Oke?
Kumpulkan semua RT, Budi dan juga Tatang.
Biar mereka semua menjadi saksi peresmian perjodohan mereka.

aku bisa jalan sendiri pak
Ma, kenapa harus ART gitu?
Kenapa bukan keluarganya atau siapanya Boy?
Ya udah gak apa-apa.
Yang penting harus malam ini daripada besok-besok lagi.
Makin gak jelas semuanya, Mama gak mau.
Jangan lupa nanti kamu minta tolongin mama untuk rekam rekam.
Yes, of course, darling.
Senyum dikit ya.
Boleh deketan dikit nggak?
Di kameranya jadi bagus deh kalau deketan.
Jadi kameranya.
Senyum dong, Boy.
Kamu tuh ganteng loh.
Ih, serasi banget sih berdua.
Yang satu ganteng, yang satu cantik.
Terima kasih. Kita bisa berkumpul semua ada di sini.
Untuk meresmikan perjodohan Boy dan Sila.
Ini adalah permintaan terakhir almarhumah istri saya, Kinar.
Dan sekarang di tempat ini.
Semua keinginan terakhir almarhumah sudah terwujud.
Boy, aku minta maaf ya atas semua kesalahan aku di masa lalu yang pernah nyakitin kamu.
Aku janji aku gak akan ulangin lagi.
Dan aku akan jaga kepercayaan kamu juga almarhumah mama kamu.
Ini adalah cincin mendiang mama kamu.
Papa berikan cincin ini kepada mendiang almarhum.
Dan mama kamu ingin mewariskan cincin ini kepada pasangan kamu.
Apa-apaan sih, Pa?
Kenapa harus pasang cincin segala?
Ini kan bukan acara pertunangan.
Ini hanya simbol dari perjodohan kalian, Boy.
Nanti kita akan bicarakan lagi.
terima kasih mama
aku sudah banyak yang ingin tahu
aku mungkin bisa mencoba semuanya

saya akan memberitahu kamu
aku akan mencoba semuanya
ini adalah cincin mendiang mama kamu
ini adalah cincin mendiang mama kamu
ini adalah cincin mendiang mama kamu
ini adalah cincin mendiang mama kamu